Masih lama gak sih?
Bentar lagi tuh bawel.
Ban kempes doang lama banget.
Sejam tau gak kita udah di sini?
Eh, denger ya botol kecap.
Dari sini ke tempat lomba dance itu butuh waktu yang lama.
Kenapa sih bengong?
Ya sabar, pelan-pelan aja.
Oh iya. Terus lo.
Ini biar gue aja yang dorong lo.
Gak usah bantu, ntar lo capek.
Alah, bilang aja kode buat gue mantan.
Sini gue bantuin.
Lo mah maksa.
Gue nggak bisa dipaksa, ya udah yuk.
Tadi siapa suruh maksa?
Gue gak maksa.
Ih, masa kecap pelan-pelan.
motor minjem lagi ntar rusak
Dorongnya yang pelan-pelan dong.
Kan lo yang bantu dorong.
Pelan ini turun.
Iya. Elah. Nah, oh.
Awas.
Lo tenang aja.
Gue udah punya rencana.
Sekarang mereka di mana?
Lo pepet aja terus mereka ya.
Pokoknya jangan sampai.
Mereka sampai ke tempat kompetisi dance itu.
Gua nggak.
Mau lo celakain mereka.
Terutama yang cewek.
Karena dia adalah calon pacar gue.
Lo nyuruh orang untuk gagalin Michelle sama Rifki.
Sendiri.
Eh, denger ya botol kecap.
Dari sini ke tempat lomba dance itu butuh waktu yang lama.
Belum lagi macetnya, belum lagi kamu ngecapnya.
Belum lagi kita berantem.
Kalau lo mau cepet nih bantuin nih abangnya.
Pak, masih lama ya, Pak?
Nggak, bentar lagi.
Tuh, bentar lagi ya, bentar lagi.
Lu yang lama tau gak?
Lama, cuma ban kempes.
Motor lu sih makanya jangan minjem, tau gak?
Ya udah lu bantuin aja nih abangnya.
Masa gue yang disuruh bantu?
Ya, mau cepet kan?
Makanya sabar, jadi orang tuh sabar, santai.
Nggak.
Vin, mending kita lewat jalan lain aja deh.
Rara takut tau kalau papasan sama Nadif atau Rifki lagi.
Udah kamu tenang aja, kita lewatnya jalannya beda kok.
Itu kan Davin sama Rara.
Aduh, mereka udah baikan.
Kok bisa ya?
Rara sama Davin pacaran.
Jadi selama ini kalian udah tahu.
Kalau mereka pacaran.
Arin bilang ini rahasia Al.
Kalau Davin sama Rara pacaran.
Terus foto madingnya Davin sama Dewi itu maksudnya apaan?
Oh, atau kalian juga tahu soal itu?
Kita nggak ikut campur sama sekali.
Jadi yang bener itu.
Rara sama Davin pacaran.
Supaya mereka putus.
Karena mereka udah beda jurusan.
Al, Al, Al, gak bisa.
Jangan dulu, please.
Rin, mereka tuh udah melanggar peraturan.
Cuman gak bisa, lo jangan bilang dulu ke anak-anak.
Karena gue punya plan lain buat mereka.
Pak, makasih, Pak.
Ya, ya. Makasih ya, Pak. Ya.
Ntar dulu sebelum berangkat.
Alangkah lebih baiknya kita berdoa dulu.
Semoga lancar-lancar aja.
Nggak ada hambatan, oke?
Nggak ada nomornya. Angkat nggak ya? Angkat aja.
Halo, lama banget sih kamu ngangkat telepon aja.
Oh, Madam Pretty, maaf banget saya baru bisa angkat soalnya saya tadi lagi di jalan, Madam.
Kamu lagi di jalan ya? Bagus dong.
Kebetulan. Sekarang juga kamu ke kafe karena ada karyawan yang nggak bisa masuk.
Jadi kamu harus long shift.
Kamu gak ngerti sama apa yang saya omongin tadi ya?
Padahal saya itu udah bicara pakai bahasa Indonesia yang baik dan benar.
Kamu masih nggak ngerti juga?
Enggak gitu, Madam. Tadi kan Madam bilang saya harus ke cafe buat long shift.
Nah, sedangkan Michelle itu part time, jadi kerjanya tuh cuma bisa malam.
Tapi saya maunya hari ini kamu kerja, kamu masuk untuk gantiin yang tidak bisa masuk. Paham?
Maaf banget nih madam, cuman saya nggak bisa karena ada kegiatan sekolah yang nggak bisa saya tinggal, madam.
Jadi kamu sudah.
Gak mau dengerin apa kata-kata saya sebagai bos kamu ya.
Bukan gitu, madam. Cuman kan.
Ya udah, kalau kamu nggak bisa datang hari ini, kamu saya pecat.
Hai, selamat pagi, madam.
Aduh, seneng banget nih pagi-pagi udah bisa ngobrol sama madam.
Tapi maaf banget nih, madam. Pagi ini Michelle nggak bisa diajak ke sana karena Michelle ada kegiatan sekolah dan itu nggak bisa diganggu gugat.
Jadi kalau memang madam itu mau.
Jadi kalau emang madam itu mau pecat Michelle untuk long shift, terserah.
Saya yakin Michelle pasti dapat kerjaan yang lebih baik daripada di sana. Dah.
Ih, lo kok ngomong gitu sih Madam Pretty?
Lah, kenapa? Eh, lu lupa kita ada kompetisi pagi ini?
Hah? Lu lebih milih long shift? Iya, daripada kompetisi ini.
Kalau emang iya lo milih long shift kerjaan lo, kenapa lo dari awal gak ngomong sama Pak Togar?
Biar gue gak capek-capek untuk latihan dance nih.
Gak kayak gitu, Rifki, cuman kan gue udah bilang gue butuh ini kerjaan, jadi gue gak mau dipecat, tau gak?
Lu gak bakalan dipecat. Yakin sama gue.
Lo tau dari mana? Kalau gue gak bakal dipecat. Lo juga ngomong kayak gitu di depan Madam Pretty.
Yakin aja sih, percaya aja sama gue. Udah, sekarang ini lebih penting, tau gak?
Kompetisi dance mewakili sekolah SMA Garuda.
Kok jadi lo yang lebih semangat sekarang?
Ya iyalah, soalnya gue mau menang.
Gue kasian sama lu soalnya.
Kasian sama gue, kasian kenapa?
Kasian, kalau kalah nanti Pak Togar keluar dari sekolah.
Gue keluar dari sekolah, ya kan?
Nanti akhirnya lo akan merasa kehilangan gue.
Lu gak bisa ketemu gue, lu rindu sama gue.
Akhirnya lo frustasi. Udah.
Terus lu frustasi, gue gak bisa lihat lu.
Udah.
Ya udah makanya kerupuk kulit, ayo kita jalan.
Gak usah ngebut-ngebut.
Ya udah cepetan ayo, daripada telat nih.
Udah, tuh kerjaan gak usah dipikirin.
Gak usah dipikirin, gue butuh tau gak?
Eh, rezeki udah ada yang ngatur. Tenang aja.